Saudara, 78 anggota jamaah calon haji Indonesia alami sakit radang paru-paru dan harus mendapat perawatan di klinik kesehatan haji di Mekah, Arab Saudi.
Kebanyakan jamaah haji terkena radang paru-paru dikarenakan udara panas yang mencapai 42 hingga 46 derajat Celcius.
Dari 78 pasien, 57 di antaranya masih harus dirawat. Bahkan sebagian jamaah harus dirujuk ke rumah sakit di Arab Saudi.
Jamaah haji Indonesia pun diimbau selalu menggunakan masker selama di Tanah Suci, tidur yang cukup, dan makan makanan bergizi.
Selain itu, dari data petugas haji, jumlah calon haji yang meninggal hingga saat ini mencapai 22 orang.
Beberapa di antaranya meninggal akibat mengalami sakit jantung.
Klinik Kesehatan Haji Indonesia atau KKHI di Mekah, Arab Saudi, Saudara, sudah dioperasikan sejak 20 Mei lalu.
KKHI Mekah Arab Saudi berada di wilayah Aziyah Junubiah dengan didukung 168 tenaga kesehatan. Ruang
Sebagian berjaga-jaga di kantor KKHI, sebagian lainnya disebar di klinik kesehatan sektor dekat hotel jamaah haji.
KKHI Mekah dilengkapi sarana prasarana kesehatan seperti ruang IGD, ruang rawat inap, ruang isolasi, poli gigi, psikiatri, radiologi, laboratorium, dan apotek.
Di KKHI Mekah terdapat 250 bed dan 15